Saudara, mengaku polisi berpangkat AKP, seorang pria mendatangi toko distributor air mineral untuk meminta uang THR Idul Fitri.
Aksi penipuan ini diakui pelaku dilakukan setiap momen Hari Raya Idul Fitri dan Tahun Baru.
CCTV toko air minum mineral merekam aksi polisi gadungan yang meminta THR ke pemilik toko di kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur, Rabu kemarin.
Dengan mengenakan seragam polisi, lengkap dengan atribut dan pangkat Ajun Komisaris Polisi, pelaku mendatangi meja kasir dan meminta paket Lebaran.
Di saat pelaku masih menunggu pemilik toko, terdapat anggota Binmas Polsek Duren Sawit datang ke toko yang sama, namun saat dikonfirmasi identitasnya, pelaku tidak dikenali sebagai anggota Polri.
Kini pria itu masih menjalani pemeriksaan intensif oleh petugas di Mapolsek Duren Sawit.
Ya dia sih bilangnya minta paketan. Lalu? Ci, ada paket.
Terus, oh lagi sibuk ya?
Ya udah akhirnya kan dia keluar lagi kan nunggu.
Nunggu di tengah sini nih, ruangan sini.
Terus ada polisi yang beneran datang ngobrol-ngobrol-ngobrol.
Jadi ditahan sama yang polisi asli.